Sementara itu, kejuaraan veteran badminton Foo Kok Keong ke-8 kembali digelar di Jakarta.
Kejuaraan antar klub yang diikuti 16 tim dari 10 negara akan diadakan dari tanggal 13 hingga 15 September 2019.
Boonsak Ponsana, Taufik Hidayat, Ong Yu Hok, dan Bambang Suprianto adalah beberapa nama pemain-pemain badminton top yang akan mengikuti kejuaraan Fukok Yong ke-8.
Yang digelar mulai Jumat pagi di lapangan badminton Taufik Hidayat Arena.
Acara pembukaan dihadiri oleh defile ke-16 tim.
Dan sebelum dimulainya pertandingan pertama kejuaraan, turnamen dibuka oleh pertandingan eksibisi ganda.
Antara Taufik Hidayat yang berpasangan dengan Liliana Natsir melawan Boonsak Ponsana dan Fu Kok Yong.
Pertandingan ini sendiri dimenangkan oleh Taufik dan Liliana.
Kejuaraan ini merupakan kejuaraan bagi mantan pemain yang ingin reunian antar mantan pemain.
pertandingan ini juga membuat taufik membuat kejuaraan bagi mantan pemain badminton dunia
Memang seru gitu ternyata.